Pernah tenang sebelum dendam ayah kamu terbalaskan. Jadi sekarang,
Gitu dong, Bu. Harusnya kan Ibu.
Tahu aku sayang sama ibu. Bu, aku janji, aku janji aku akan turutin.

Dokter. Ayo cepetan dipakai. Awas ya, kamu macam-macam. Kamu tahu akibatnya.
saya buka ya kejutan ya
Ibu langsung istirahat aja, Bu, ya.
Biar urusan rumah serahin aja sama aku.
Sen, tunggu sebentar.
Ibu mau bicara sama kamu.
San, kau benar-benar janjikan, kamu nggak bohong kan?
Kamu akan membalaskan dendam ayah kamu.
Kamu gak cuma nyenengin ibu, kan?
Karena ibu berusaha untuk bunuh diri.
Udah, Ibu nggak usah khawatir.
Aku akan berusaha nyenengin ibu.
Aku nggak mau bikin ibu kecewa lagi.
Aku sadar kok sekarang.
Ibu yang terpenting buat aku.
nggak usah khawatir ya
Iya. Ibu percaya sama kamu.
Padahal sebenarnya beban untuk membalaskan dendam ayah kamu.
Tidak terletak di pundak kamu.
Karena kamu bukan anak kandung ibu.
Cuma kamu yang bisa membantu ibu untuk membalaskan kematian ayahku.
Tempat ini.
Sampai jumpa.